Sayang, kamu gak mau pergi.
Ya udah, kamu temenin aku istirahat ya.
Yang pasti awalnya aku benci banget sama kamu, tapi lama-lama aku cinta.
Apalagi semenjak ada Arshila. Sendiri.
Kamu udah jadi bagian hidup aku sekarang.
Sayang, terima kasih ya. Kamu udah membalas perasaan aku.
Kamu dan Arshila adalah sesuatu yang paling berharga dalam hidup aku.
Aku pengen banget kita ada syukuran.
Karena waktu kita nikah dulu, kan kita belum sempet.
Mungkin sekarang kayaknya waktu yang tepat deh.
Boleh tuh, mungkin aja papa nanti kondisinya jadi sembuh dan sehat.
Mama sengaja bawa Clara ke sini biar dia minta maaf langsung sama kamu.
Putri, maafin aku ya.
Kalau kamu pingin semua ini diselesaikan secara hukum, aku pasrah kok.
Sayang, aku mau kamar dulu ya.
Sekarang semua masalahnya udah selesai.
Dan sekarang kita harus membuka lembaran baru.
Mama jadi jenguk papa.
Mungkin aja kalau misalkan aku hadir ke sana.
Mungkin papa jadi sembuh.
Tapi kamu pamit dulu sama Raja.
Yaudah, kalau gitu aku minta izin sama Raja dulu.
Ya ampun sayang.
Kok kamu minum obat sendirian?
Biar aku siapin loh.
Kamu kan lagi ngurus.
Aku mau pergi sebentar.
Mama minta untuk aku temenin dia jenguk papa.
Kalau kamu gak izinin aku gak akan pergi kok.
Tentu aku izinin, sayang.
Tapi sama mama kan perginya?
Jangan lama-lama ya.
Karena kalau nggak ngeliat kamu sejam aja.
Dadaku sesak banget.
Harus pakai gombal banget ya?
Kan kamu juga suka aku gombalin.
Yaudah, aku mau pergi dulu.
Tuh kan aku kangen kan?
Padahal kamu belum pergi.
Aku pergi cuma sebentar kok.
Nanti aku balik lagi ya.
Kamu nggak jadi pergi ke rumah sakit?
Aku cuma mau istirahat aja.
Kamu pergi aja gak apa-apa ke rumah sakit ya.
Sayang, kamu gak mau pergi?

Temen aku.
Istirahat ya.
Aku sangat benci kamu, Roy.
Semua rencanaku gagal.
Kamu gak bisa balas kan? Hah?
Kamu gak bisa balaskan.
Siapa yang mau nolong kamu, ha?
Tolong aku ya Allah.
Tolong selamatkan aku.
Benci kamu.
Sekarang gak ada. Tolong. Tolong.
Stop, Tante.
Lepaskan. Jangan, Tante, jangan pukul-pukul Papa.

Mbak, stop.
Lepasin! Lepasin!
Lepasin!
Roy, aku benci kamu, Roy, aku benci.
Tante, udah dong.
Tante, ini rumah sakit.
Aku gak peduli, aku tetap akan balaskan dendamku.
Tante udah cukup ya, Tante.
Jangan di sini ya, saya lagi pengen ngobrol.
Jangan pernah kau pegang saya lagi.
Kita ngobrol sebentar.
Tapi di posisi ini tante juga salah.